Is being delivered through the vehicle of primary health care. Indonesia menjadi satu
Dari 9 negara di dunia yang tidak ikut.
Kerangka kerja pengendalian tembakau.
Padahal Indonesia merupakan salah satu
Inisiator yang mendorong berdirinya FCTC.
Yang bertujuan membatasi dan mengontrol.
Penyebaran produk tembakau di seluruh dunia.
Badan Kesehatan Dunia atau WHO mencatat,
Indonesia sebagai negara dengan jumlah
Perokok terbanyak ketiga di dunia setelah
Tiongkok, dan India.
Control Alliance yang dirilis pada 2019.

Lebih dari 65 juta orang.
Sementara hasil riset kesehatan dasar.
Atau Riskesdas Kementerian Kesehatan.
Memperkirakan hampir 100 juta penduduk.
Indonesia terpapar asap rokok.
Penjualan rokok di Indonesia pun.
dua puluh miliar batang pada dua ribu delapan belas
Meski begitu, pemerintah Indonesia
Memberikan izin perdana berupa nomor.
Pokok Pengusaha Barang Kena Cukai atau
MPP BKC kepada beberapa pengusaha.
menteri keuangan pmk no satu ratus empat puluh enam
Tentang tarif cukai hasil tembakau.
Menurut peraturan yang berlaku mulai
Setelah dilegalkan, bisnis vape pun berkembang.
Dalam 2 tahun terakhir, produksi
Seiring dengan bertambahnya jumlah pengguna vape. 2018.
Dengan Bea Cukai mengenai.
Undang-undang untuk vape ini.
Untuk cukai vape.
Itu sekitar 2,5 juta botol per bulan.
Dan sekarang sudah meningkat.
Sekarang sekitar 4 juta botol per bulan.
Penjualan liquid vape yang digolongkan
Dalam hasil pengelolaan tembakau lainnya.
Atau HPTL berkontribusi pada
Pemasukan negara melalui cukai.
Pita cukai yang
Sampai Desember 2019.
Itu sekitar 700 miliar.
Nah, 700 miliar itu.
Untuk liquid ya.
Liquidnya dibandingkan keseluruhan.
Jadi kalau kita hitung 700 miliar.
Dikali 6 itu 4,2 triliun.
Persennya. Berarti sekitar 8.
Tetapi di balik keuntungan ekonomi dari penjualan vape,
Ada kerugian yang harus ditanggung.
Di bidang kesehatan.
Berdasarkan data Rumah Sakit Umum Pusat.

Berhubungan dengan merokok.
Kanker paru sendiri menempati urutan pertama.
Penyebab kematian akibat kanker di Indonesia.
Selain itu, kajian Badan Litbangkes 2015 melaporkan,
Indonesia menyumbang lebih dari 230 ribu kematian.
Akibat konsumsi produk tembakau setiap tahun.
Di tengah pandemi COVID-19 saat ini,
Perilaku perokok vape dapat meningkatkan.
Bukan hanya droplet.
Bukan hanya trans kontak.
Yang namanya mengkonsumsi vape.
atau kondisi vape itu bukan hanya masalah
Tapi juga masalah perilaku.
Orang pasti akan berkumpul di situ.
Kemudian mungkin ruangannya tertutup.
Dan itu memungkinkan sirkulasi virusnya.
Jadi tertahan di ruangan tersebut.
Ada berbagai langkah untuk menekan prevalensi.
Salah satunya melalui cukai.
Salah satu instrumen yang paling efektif.
Yang terbukti efektif di dunia adalah.
Yang kita lakukan melalui.
Pemungutan cukai yang tinggi.
Baik elektrik maupun yang konvensional.
Hal lain yang perlu diperhatikan adalah
Pencegahan vape dikonsumsi oleh anak-anak.
Menurut Sekretaris Asosiasi Personal Vaporizer Indonesia,
Perlu ada regulasi ketat dalam transaksi penjualan daring.
Penggunanya harus 18 tahun kan nggak bisa.
Jadi harus produk kategori tertentu.
Dan itu memang harus dari pemerintah yang.
Mengarahkan ke sana.
Karena pemerintah punya regulasi.
Yang mengawal penjualan di marketplace.
Pengendalian tembakau di Indonesia.
Sebenarnya telah diatur dalam peraturan pemerintah.
Nomor 109 Tahun 2020.
Namun saat dirumuskan,
PP tersebut belum mengatur tentang vape.
Yang baru menjadi tren beberapa tahun.
Sesudah PP diterbitkan.
Pemerintah melalui kementerian terkait.
Harus segera merampungkan revisi PP.
Nomor 109 Tahun 2012.
Untuk mengawasi dan membatasi.
Dan ini sudah.
Dilakukan advokasi ini.
Dengan tugas dan fungsinya.
Mungkin Kementerian Perindustrian.
Dia bertugas untuk.
Kalau kami kan dari dampak kesehatan.
Advokasi dan imbauan tentu.
Tidak akan efektif jika kementerian.
Dan lembaga terkait tidak satu suara.
Menentang keberadaan Faye.
Apalagi kajian Badan Narkotika Nasional.
Terbaru menyebut vape berpotensi.
Sebagai media baru penyelundupan narkoba cair.
Badan Narkotika Nasional.
Berpotensi lebih besar.
Bahan narkotik di situ.
Dan sudah ada bukti-bukti dari.
Dibutuhkan intervensi lebih besar dari pemerintah Indonesia. Mulyadi.
Untuk melindungi warganya.
Dari bahaya rokok konvensional dan vape.
Tembakau berbahaya bagi kesehatan.
Namun absennya peraturan pemerintah.
Yang membahas secara tegas tentang
Pemakaian, pemasaran, hingga
Justru semakin meningkatkan resiko kecanduan.
Keracunan bahkan kematian.
Generasi muda yang saat ini tercatat sebagai
Pengguna terbanyak rokok elektrik.
Di Indonesia. Padahal mereka
Adalah generasi bangsa yang diharapkan.
Mampu membangun masa depan yang lebih baik.
April Sirait, Kurnia Yuniawan, Jakarta.